Untuk bisa sampai ke kawasan Pulau Nusa Kambangan Timur, Cilacap, Jawa Tengah,
Dari Pantai Teluk Penyu, Anda bisa menggunakan perahu dengan waktu tempuh 6 menit dengan biaya Rp30.000.
Ini kita sudah sampai di Pulau Nusa Kambangan.
Ini di Pulau Nusa Kambangan yang bagian timur.
Dan cukup banyak orang yang datang ke tempat ini dan menikmati liburan.
Tentunya ini akan menarik dan menjadi pengalaman tersendiri buat mereka yang berlibur ke Nusa Kambangan.
Seperti Andi Rustandi bersama istri dan dua orang anaknya.
Mereka sengaja datang dari Cirebon, Jawa Barat untuk melihat langsung Pulau Nusa Kambangan.
Yang dikenal angker.
Dengan banyaknya penjara yang diisi narapidana kelas kakap.
Iya, sengaja pengen tahu tentang sejarah Nusa Kambangan. Gitu kan.
Ini baru pertama kali ya masuk ke wilayah sini.
Seru ya naik kapal.
Gimana kesannya?
Kesannya awalnya emang sih agak menakutkan naik kapal.
Terus ternyata udah naik, nambah seru.
Kawasan Nusa Kambangan Timur.
Terdiri dari hutan cagar alam yang masih alami.
Bangunan peninggalan Belanda, benteng pertahanan tertimbun dan rusak.
Serta banyak ditumbuhi pohon dan akar.
Belakangan, benteng pertahanan yang dibangun pada tahun 1726 ini.
Mulai dibersihkan dan dapat ditelusuri berbagai sisi ruang bawah tanahnya.
Dulu awalnya ini benteng ini rungkut.
Sepanjang ini keliling ini Beteng Rungkut.
Termasuk banyak akar-akar yang menempel di pohon.
Nah, begitu banyak pengunjung yang ibaratnya kok itu bentengnya.
Kotor banget, saya punya inisiatif tak bersihkan sedikit demi sedikit.
Sampai sekarang ya seperti ini.
Meski masih alami dan belum terkelola dengan baik.
Kawasan Nusa Kambangan Timur mulai banyak dikunjungi wisatawan.
Sejak libur Natal dan Tahun Baru serta bersamaan dengan libur anak sekolah.
Kawasan Nusa Kambangan Timur banyak dikunjungi wisatawan yang datang dari luar kota Cilacap.
Dari liburan pertama sampai tahun baru ini moga-moga ramai terus.
Ini apa sih yang bisa di
Untuk sampai ke sini gimana ceritanya?
Lokomosi ini kan dari Teluk Penyu menyabrang.
Menyabrang dari Teluk Penyu sampai ke Nusa Kambangan Timur.
Tujuannya ke Tebeng, setelah ke Tebeng kita jalan kaki menuju Karangbolong.
Benteng pertahanan dan Karang Pandan.
Tidak hanya digunakan untuk lembaga pemasyarakatan atau penjara bagi terpidana kasus berat.
Pulau Nusa Kambangan Timur memiliki sisi yang menarik.
Baik kondisi hutan cagar alamnya.
Sejarah peninggalan masa penjajahan.
Dan pemandangan pantai pasir putih alam yang menarik.
Jadi di Pulau Nusa Kambangan Timur ini selain bisa menikmati hutan.
Ya, hutan cagar alam, ada satwanya juga di situ.
Anda juga bisa melihat benteng peninggalan perang dulu ya di sini.
Yang masih bisa terlihat ada sisa-sisa puing dan juga ada.
meriam begitu.
Dan selain itu juga di ujungnya kita bisa menikmati suasana pantai pasir putih.
Yang bisa melihat lepas langsung ke Samudra Hindia.
Robi Sofwan Amin, Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.